Sementara itu, PT Konimex selaku produsen dari Termorex Sirup, salah satu dari 5 obat sirup yang ditarik oleh BPOM akan menghentikan produksi dan distribusi produk tersebut.
Tidak hanya itu, mereka juga akan menarik kembali alias recall produk dari Termorex sirup 60 ml yang sudah terlanjur diedarkan ke pasar.
Dalam tanggapan resmi Chief Executive Officer PT Konimex Rahmadi Yusuf, seperti yang dikutip oleh cnnindonesia.com, PT Konimex menyatakan bahwa seluruh obat dalam bentuk sirup yang diproduksi tidak menggunakan bahan baku etilen glikol dan dietilen glikol.
Namun, sebagai wujud kepatuhan, PT Konimex tengah mempersiapkan langkah untuk menghentikan produksi, distribusi, dan penarikan kembali produk dari Termorex sirup 60 ml sesuai surat edar dari Badan POM. Sementara itu, untuk mengobati gangguan ginjal akut progresif apitikal pada anak, Rumah Sakit Dr. Cipto Mangunkusumo melakukan impor obat antidotum dari Singapura. Direktur Utama RSCM,
Termasuk di antaranya ahli dari Australia dan Inggris yang ikut menangani kasus kematian anak di Gambia.
Dari 10 vial yang diimpor, RSCM sudah menghabiskan 2 vial setiap hari untuk 10 pasien yang ada.
Lalu kita mempelajari literatur, ternyata ada zat yang terkandung dalam obat tertentu yang bisa mengikat racun dalam tubuh seorang apa namanya yang ada di dalam tubuh orang.
Kita cari.
Obatnya ternyata salah satunya yang menjual adalah Singapura.
Sementara kami baru bisa membawa itu 10 file ke Indonesia.
Dan kita sudah berikan karena obatnya baru datang Selasa kemarin.
Ya, Selasa ya, Selasa siang itu mendarat di Jakarta, kemudian sorenya kita langsung berikan.
Hasilnya kita tunggu dulu karena baru 2 hari, jadi kita masih belum bisa menyampaikan secara pasti ya.
Walaupun sebagian memberikan perbaikan.